Memudahkan kita untuk selalu terhubung satu dengan yang lainnya.
Namun di sisi lain, medsos juga memberikan efek candu bagi penggunanya.
Siapa pun yang sudah kecanduan sosmed.
Akan terus-menerus mengecek notifikasi di handphonenya.
Nah, apakah candu yang satu ini berbahaya?
Data Asosiasi Penyelenggara Jasa Internet Indonesia
Facebook menempati posisi pertama.
Sebagai jejaring sosial yang paling sering diakses.
Disusul Instagram sebesar 15%.
Dan YouTube 11%.
Tak heran Indonesia menduduki peringkat keempat terbesar.
Sebagai pengguna Facebook di dunia.
Itu tuh bahkan udah default gitu.
Kayak buka handphone, buka langsung ke iPad.
Buka langsung ke Instagram gitu.
Saya bangun tidur, pagi-pagi yang pertama saya cari handphone.
Pastinya langsung buka sosial media.
Dan kadang tuh bahkan bisa menghambat mandinya jadi telat.
Padahal isinya ya bisa jadi kadang tuh isinya bahkan.
Tentang orang-orang yang bahkan saya nggak kenal gitu kan.
Untuk tahu intensitas pemakaian baterai yang tersedot dalam sehari,
Anda bisa gunakan fitur battery usage.
Atau aplikasi phone usage.
Semakin besar persentasenya untuk aplikasi jejaring sosial.
Waspadalah, bisa jadi pertanda kecanduan.
Kalau pada saat kecanduan itu kita kurang adanya kontrol.
Prefrontal cortex kita juga signalnya makin berkurang.
Artinya kontrol kita makin berkurang terhadap adiksi tersebut.
Kita juga bisa mengganggu fungsi keseharian kita.
Kebanyakan shopping, for example.
Nggak harus oke di social media gitu ya kan.
Membuat kinerja kita berkurang ya.
Kualitas kita kerja juga berkurang.
Kualitas hubungan keluarga berkurang.
Persahabatan juga berkurang.
Yang hanya bisa didapatkan ketika kita belajar face to face.
Nggak bisa digantikan oleh emoticon.
Selalu update dengan apa yang sedang tren.
Termasuk mendapatkan pengakuan instan.
Dari foto dan status yang kita bagi.
Adalah adiksi yang ditawarkan oleh sosial media.
Jika kecanduan sudah mulai mendistraksi.
Inilah waktunya untuk detox atau rehat sejenak.
Mulai dengan mematikan notifikasi agar mengurangi godaan.
Untuk selalu mengecek ponsel.
Lakukan aktivitas pengganti.
Membaca buku, olahraga, atau melakukan hobi.

dan berhenti menggunakan aplikasi media
Terakhir, hapus semua aplikasi media sosial di ponsel.

Selama satu minggu.
Selanjutnya, silahkan menikmati privasi.
Dan berjejaring di dunia nyata.
Gria Putri, Jakarta.